Seorang petani di Ponorogo, Jawa Timur berhasil menanam buah sawo berukuran tak lazim dengan bobot hingga 3 kg.
Uniknya, buah yang bisa dipanen setelah berusia hampir 1 tahun ini bisa berubah tidak pada musimnya.
Penasaran seperti apa? Berikut liputannya.
Di pekarangan milik Sutrisno yang berada di Kelurahan Kertosari Ponorogo inilah.
Pohon sawo jumbo atau yang biasa disebut sawo Amerika berhasil dibudidayakan.
Selain pohon yang mampu menghasilkan buah yang cukup banyak, buahnya pun memiliki ukuran yang tak lazim.
Di mana perbuahnya sebagian besar memiliki panjang mencapai 30 cm dan bobot hingga 3 kg.
Rasa buahnya pun lebih manis dan legit dibanding sawo pada umumnya.
Untuk mendapat hasil buah terbaik, sang pemilik kebun harus menunggu masa panen.
Dengan rentan waktu antara 10 bulan hingga 1 tahun.
Kalau sawo lokal itu kan berair. Kalau ini insya Allah manis, cuma kesat.
Tak heran, sawo ini pun menjadi favorit bagi para pengunjung yang mampir di kebunnya.
Rasanya mantap nih, manis, rasanya kayak ada sawo, ada kayak ketela Cilembu itu. Ah, mantap, Mas.
Dengan keberhasilan ini, Dinas Pertanian setempat berencana melakukan pengembangan.
Untuk budidaya yang lebih luas karena ciri khas tanaman sangat cocok di wilayah ini.
Bagi Anda yang penasaran ingin melihat langsung atau menanam buah sawo jumbo ini.
Bisa langsung memperoleh bibit pohon langsung dari perkebunan milik Sutrisno di Kelurahan Kertosari Ponorogo.